Terus didalami penyidik sampai dengan saat ini.
Demikian yang bisa kami sampaikan.
Terima kasih atas perhatiannya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kami kembalikan ke Mbak Ibu. Ada permohonan maaf nggak, Pak? Katanya Pak, yang nunjuk di Kemensos siapa, BGR, Pak? Diem aja, kampret. Pak Kemensos siapa, Pak? Pak, bilangin ibu nih. Pak, ada permohonan maaf nggak, Pak? Ada yang bisa disampaikan nggak, Pak? Nyesel nggak, Pak? Akibat perbuatan para
Tersangka mengakibatkan kerugian keuangan negara sejumlah sekitar 127,5 miliar. Penelusuran sejumlah uang yang
Diterima dan nikmati saudara MKW, saudara BS, dan saudara.
Saudara AC masih terus didalami penyidik sampai dengan saat ini.